Gila, luar biasa ya. Saya kagum lah pokoknya, hats off sih sebenarnya. Iya sih. Emang saya juga hats off nih, saya cepat. Tapi itu gayanya keren loh, itu gayanya keren banget itu. Yang paling terakhir ya. Show-nya itu yang asik. Karena itu yang memang.
Banyak orang mencari-cari, bahkan kalau lihat di YouTube begitu ya. Sekarang yang menyaksikan masih 4.
Juta dan itu akan terus bertambah. Sudah 14 juta. Iya, sudah 14 juta maksud saya. Itu masih jadi trending YouTube ya sejauh ini.
Nomor satu ya kalau nggak salah ya tadi. Satu, hebat eh. Keren. Eh, mau dong kasih kita sulap dong, Demian. Coba ini pemirsa Good Morning di Indonesia dikasih triknya.
Dong sama Demian. Karena ini kan sebenarnya suasananya lebih kecil, lebih intimate. Jadi kalau misalnya
Pada saat saya di panggung kan pakai boxnya besar. Saya pakai boxnya kecil aja. Menyesuaikan ya. Hampir sama tapi ini maksudnya. Cuman
Ini beda, kalau itu kan di pasir, kalau ini kita bermain yang lebih manusiawi dalam arti lebih dekat gitu kan.
Daniar deh yang kerjain ya, Daniar. Ya, tadi saya udah ngerjain Prabu. Harga diri saja. Saya nggak ngerjain kok, tenang aja. Oh, enggak, oke. Jadi ini boleh Daniar dikocok dulu. Nah,
Supaya pada saat kamu shuffle kartu, sini saya udah punya satu kartu yang saya belum bisa kasih tahu.
Apa, biar lebih aman saya taruh di sini aja. Ini Kartunya disimpan di box kecil ya. Di box kecil aja ya.
Udah belum, Dan? Udah. Saya taruh di sini ya. Oke.
Terus saya intinya gini, saya akan coba ini kalau bahasanya disulap, ini prediksi saya. Saya.
Nggak akan sentuh, saya taruh sini aja. Ini prediksi. Nah, boleh dipegang. Kalau misalnya saya kasih
Lihat di sini kartu yang saya punya ada berbeda-beda. Sini ya, berbeda-beda. Ya, kalau misalnya saya
Ajak mainnya, kamu Dena pilih satu, itu kan takutnya saya punya kuasa untuk mengontrol.
Kartu ini.
Kita bikin untuk sama sekali tidak bisa dikontrol pada saat saya lakukan seperti ini. Kamu ambil aja.
Yang mana aja. Oh gitu. Random aja. Oke, berantakan pun juga nggak apa-apa. Jangan tegang, Jangan tegang dan. Oke, siap ya. Ya, oke. Oh, it's okay, nggak apa-apa.
Ini ngebuktiin kalau misalnya ini benar-benar pure random. Ya, sekarang biar pemirsa di rumah juga bisa lihat.

Kamu boleh nggak tolong ditandatangani yang besar sekali di kartu 8 keriting itu? Untuk
Make sure ya, untuk make sure bahwa itu tidak ada duanya. Kasih lihat ke kamera lagi sekali lagi.
Sudah saya tanda tangan. Udah, jadi cuma ada satu kartunya ya. Terus terus. Ya. Terus boleh dimasukin di sini.
Oke. Ya. Dimasukin di tengah ya. Terus Kok tegang ya? Iya nih. Harus ada lagu-lagunya ya. Saya akan Dung dung. Nah, sekarang kalau
Kira-kira menurut, kan tadi belum kebagian nih, gantian dong ngocok. Oh, ganti dong. Iya.
Kira-kira kalau misalnya kamu tahu nggak kalau dalam keadaan seperti ini dikocok, kira-kira kartunya
Kamu di mana? Nggak tahu. Iya, nggak tahu deh. Tapi mungkin ada di tengah juga atau dia jadi ada di
Atas. Nah, sekarang gini kan saya nggak tahu juga di mana letaknya ya. Tapi saya punya feeling kalau kartu
Yang kamu ambil tadi kemungkinan besar sama dengan kartu yang saya ada di kotak ini. Plus tanda tangannya.
Bukan. Oh, bukan. Oh. Maksud kok bisa ada dua tanda tangannya? Kalau kamu maunya kayak gitu juga boleh sih. Oh iya, oke. Tapi kira-kira.
Enggak lah ya, kan ada di situ kartu.
Tapi kan berarti nggak mungkin kan?
Tapi kalau misalnya coba tes.
Tadi ingat nggak kartunya kan apa?
Ini kan saya nggak ada apa-apa kan, saya benar-benar hanya ini satu doang.
Jadi di sini ada satu kartu yang sudah dari tadi saya taruh.
Boleh kamu pegang.
Pelan-pelan kasih lihat ke kamera nomor berapa nih?
Jangan pindah dulu.
Itu tadi yang tadi ada di kotak itu buka pelan-pelan.
Kita nggak janjian ya.
Buka ya pelan-pelan, buka pelan-pelan.
Kalau misalnya berhasil sama berarti kartu.
Loh, ada tanda tangan saya juga di situ.
Itu gimana caranya tuh tanda tangannya?
Coba cek cari ada nggak? Cari, cari, cari.
Itu kalau misalnya.
Tadi kan kita nggak ada ya, ini kan awal-awal ya Mas sudah masuk ke sini.
Ada loh.
Ini aja itu sudah terkesima ya.